Borok yang menganga di lututmu itu.
Juga borok buatan.
Kau membuatnya dari tepung tapioka dan sepuan.
Sekarang lekas buka kacamatamu.
Dan juga borok buatan itu.
Atau kupanggil petugas untuk menahanmu.
Apa, Pak?
Ada orang memberi salam di luar.
Tukang minta-minta, Pak.
Buta dan pincang.
Pakai kacamata hitam.
Tidak akan mengemis seperti ini, Pak.
Kalau saja saya sehat seperti Bapak.
Sejak kapan kamu mengalami kebutaan?
Sejak dilahirkan, Pak.
Sebesar apa anakmu yang sakit itu?
Cuma badannya jauh lebih kecil dari dia, Pak.
Kenapa orang-orang masih mau memberi sedekah kepada orang seperti kamu?
Karena Allah dan Nabi besar kita, Pak.
Menganjurkan orang supaya bersedekah.
Walaupun hanya dengan sebutir kurma, Bang.
Kamu mengutip hadis Rasul.
Rupanya kamu cukup terpelajar.
Kenapa kamu diam?
Kamu tidak mau menerima sedekah ini?
Bapak mempermainkan orang yang sedang berada di
Dalam kesusahan seperti saya. Nah,
Dari mana kamu tahu bahwa aku mempermainkan kamu?
Sejak semula aku sudah tidak percaya bahwa kau benar-benar buta.
Pertama, kau sudah menyebut aku dengan sebutan Bapak sebelum aku berbicara sama sekali.
Kamu tahu bahwa aku laki-laki bukan perempuan?
Kemudian, kamu tidak mau menerima hadiah ini.
Karena kamu lihat, apa yang di tanganku ini kertas koran, bukan uang.
Eh, tunggu sebentar.
Aku belum selesai menelanjangi penipuanmu.
Borok yang menganga di lututmu itu.
Juga borok buatan.
Kau membuatnya dari tepung tapioka dan sepuan.
Sekarang lekas buka kacamatamu.
Dan juga borok buatan itu.
Atau kupanggil petugas untuk menahanmu.
Dengan tuduhan telah melakukan.
Kan penipuan terhadap orang banyak.
Nah, terimalah ini.
Dan hentikan semua penipuan ini.
Karena ini adalah pekerjaan yang paling hina.
Apalagi membawa-bawa hadis Rasul.
Kau masih muda.
Carilah pekerjaan yang lebih layak.
Adapun tangan yang di atas lebih mulia daripada tangan yang di bawah.
Orang yang memberi lebih mulia daripada yang meminta-minta.
Belum bicara, saya bisa pastikan ini pasti.
Tukang pos itu. Ayo ngaku apa ora? Kok bisa
Sekali. Lah, biarpun kamu belum buka suara, tapi bel sepeda kamu.
Ini, nah, sudah membuka rahasia, Cup.
Mana mungkin, Pak. Bel model begini kan banyak di Cikoneng.
Itulah kelemahan daripada orang yang bisa melihat, Cup, Cup.
Matane melek tapi kupinge tumpul.
Tuhan itu maha adil, Cup.
Dia memberikan pendengaran yang lebih kepada kami, orang-orang yang tidak punya kenikmatan untuk melihat.
Selain pendengaran, perasaan, lah hidungku juga cukup tajam daripada orang-orang yang bisa melihat, Cup.
Buktinya? Aku sudah bisa mencium bau keringat kamu sejak kamu masih jauh di sana tadi.
Iki pasti si Sarip yang lagi mau bakar sampah di sebelah sana.
Sekarang betul-betul saya yakin bahwa Tuhan Maha Adil, Pak.
Lah, makanya sih.
Ya, tapi Pak Mangun nggak menyangka kan kalau saya ini dalam perjalanan ke rumah Bapak, iya kan?
Kamu aja bercanda, Cup, Cup.
Selain pada hari Lebaran, kamu itu kan nggak pernah mau mampir ke rumahku.
Sebab tukang pos dan orang buta nggak pernah bisa klop.
Pak Mangun, pagi ini betul-betul saya mau ke rumah Bapak.
Iya, tapi bukan untuk urusan surat menyurat kan?
Justru mau mengantar surat, Pak, dari seseorang yang bernama Subur di Purwokerto.
Elah dalah.
Apa iya dia kirim surat?
Nggak percaya kan?
Nih buktinya, Pak.
Saya nggak bisa membacakannya di sini, Pak.
Sebab tugas saya masih banyak.
Ya wis ora.
Ora apa-apa.
Biar nanti si Oking yang bacakan di rumah.
Lah, seumur hidup baru dua kali aku terima surat.
Dulu yang pertama dari mana, Pak?
Dari Pak Penghulu ketika aku menikahi mboke si Oking.
Sekarang Pak Mangun yang bercanda.
assalamu'alaikum pak mangun
anak apa ya subur

Terima surat.

pak mangun ini masulatan siapa pak mangun
pak mangun ini masulatan siapa pak mangun

pak mangun ini masulatan siapa pak mangun